Hanya milik Sang Maha Sempurna.
Tapi Ayahanda.
Aku melawan jurus semacam itu.
Carilah kelemahan musuhmu.
Dan jangan biarkan.
Musuhmu mengetahui kelemahan.
Aku harus mencari kelemahan jurus ini.
Aku mengerti kelemahan jurus ini.
Dua orang ini hanyalah ilusi.
Dan hanya satu yang nyata.
Aku harus.